Aksi damai rencananya akan kembali digelar 31 Maret mendatang.
Namun hingga kini polisi belum menerima surat pemberitahuan tentang rencana unjuk rasa 313 nanti.
Kepolisian juga belum mengetahui siapa koordinator aksi, berapa jumlah orang yang terlibat,
Dan di mana lokasi demonstrasi.
Polisi mengimbau warga agar melakukan kegiatan di masjid yang terdekat dengan lokasi atau dengan lokasi tempat tinggal.
Atau di rumah dan tidak turun ke jalan.
Sebelumnya beredar kabar di sejumlah media sosial tentang adanya rencana aksi.
Yang akan dilakukan oleh sejumlah ormas muslim.
Namun hingga saat ini belum ada ormas yang menyatakan akan menggelar aksi pada tanggal 31 Maret mendatang.
Sampai sekarang kita masih menunggu, belum ada pemberitahuan yang masuk ke kepolisian ya.
Intinya bahwa ngapain lagi sih ya?
Mengenai seperti itu.
Masyarakat melakukan kegiatan keagamaan di masjid masing-masing di rumahnya.
Tuntutannya apa sih? Ada lagi, ada lagi.
Sampai sekarang. Kan pemberitaannya belum sampai saya.
Oh, jadi polisi belum menerima.
Belum, belum.
Akan diizinkan nggak kalau misalnya memberikan pemberitahuan?
Nanti kita lihat perkembangannya.